Untuk pengerjaan proyek LRT, sebagian ruas jalan akan ditutup pada dini hari.
Pengerjaan proyek LRT Cawang Dukuh Atas akan menutup akses jalan di sekitaran Pancoran hingga Gedung Smesco.
Sebagian jalan Simpang Pancoran dan halte bus Transjakarta akan ditutup untuk pengerjaan proyek LRT.
Dilansir dari detik.com, penutupan Simpang Pancoran akan dilakukan pada 6 hingga 13 Oktober 2018.
Setiap pukul 11 malam hingga 5 pagi waktu Indonesia Barat.
Sejumlah ruas jalan yang ditutup adalah flyover Pancoran sisi selatan, putaran arah barat sisi barat flyover Pancoran,
Dan jalan bawah samping flyover Pancoran menuju Kuningan.
Pekerjaan pemasangan U-shape dan juga pier head LRT Cawang Dukuh Atas di sekitar Gedung Smesco.
Menjadi alasan sejumlah ruas jalan ditutup pada dini hari.
Bagi pengendara yang hendak menuju Jalan Rasuna Said dari selatan Pancoran,
Jalurnya akan dialihkan menuju Jalan Dr. Supomo dan Jalan Kasablanka.
penutupan jalur ini juga akan dilakukan pada enam jam setelah penerbangan
Ini juga akan berimbas pada halte Transjakarta.
Yang akan menutup halte bus Pancoran Barat.
Angkutan dini hari, bus Transjakarta, dan pengendara mobil dialihkan untuk melewati gerbang tol Tebet 1.
Dan dapat keluar di exit tol Tegal Parang.
Pelaksanaan pembangunan LRT Cawang Dukuh Atas ini akan diawasi PT Adhi Karya.
Sebagai penanggung jawab keselamatan dan keamanan pengguna jalan di lokasi pembangunan.